Presiden Joko Widodo mengumumkan pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Fraksi partai di DPR meminta pemerintah mengajukan rancangan undang-undang ibu kota sebagai landasan hukum untuk rencana ini.
DPR RI telah menerima surat perihal pemindahan ibu kota negara dari Presiden Joko Widodo.
Surat pemberitahuan yang berisi permohonan dukungan keputusan pemindahan ibu kota negara Indonesia tersebut dibacakan di sidang paripurna hari ini.
Setelah surat tersebut dibacakan, mekanisme lanjutan akan dilakukan untuk menindaklanjuti proses regulasi pemindahan ibu kota.
Perlu kami beritahukan kepada pimpinan Dewan.
Telah menerima surat dari Presiden nomor R34/Pres/08/2019 tanggal 23 Agustus 2019 perihal penyampaian hasil kajian dan permohonan dukungan pemindahan ibu kota. Untuk surat tersebut sesuai dengan keputusan dan peraturan DPR RI nomor 1 tahun 2014 tentang tata tertib akan dibahas lebih lanjut sesuai dengan mekanisme.
Sebelumnya, fraksi partai di DPR meminta pemerintah mengajukan rancangan undang-undang ibu kota.
Sebagai landasan hukum bagi rencana pemindahan ibu kota.
Ketua Fraksi P3 Arsul Sani menegaskan partainya mendukung keputusan pemerintah tersebut untuk memindahkan ibu kota negara.
Namun Arsul meminta pemerintah mengajukan RUU pemindahan ibu kota sebagai landasan hukumnya.
Ada landasan undang-undang, karena kan proses pemindahan ibu kota itu kan akan lama ya.
Kalau ada undang-undangnya, maka kan ini nanti mengikat siapa pun ya, termasuk DPR periode.
Mendatang maupun presiden periode mendatang.
Kalau tanpa katakanlah satu landasan undang-undang, takutnya nanti sudah berjalan di tengah jalan.
Dan kemudian katakanlah presiden berikutnya kemudian berubah pikiran.
Sementara Wakil Ketua Komisi 2 Mardani Alisera menilai prosedur yang diambil pemerintah salah.
Seharusnya pemerintah merevisi 4 undang-undang dan mengajukan 2 RUU baru kepada DPR.
Tetapi prosedur tidak boleh ditabrak.
Kewenangan tidak boleh diabaikan karena ketika kita tidak good corporate governance.
Nanti yang terjadi adalah abuse of power.
Namun Sekjen Nasdem Juni Plate membela langkah pemerintah.
Yang dinilai telah merencanakan landasan hukum atas pemindahan ibu kota baru.
Pemindahan ibu kota tidak mungkin dilakukan pemerintah tanpa persetujuan dari DPR, karena itu syarat undang-undang.
Jadi, kalau ada pihak yang saat ini menyatakan
Bahwa pemerintah tidak prudent di dalam prosesnya.
Itu pihak yang tidak paham undang-undang dan tidak paham manajemen pemerintahan. Tapi kalau Ya.
Presiden Joko Widodo resmi mengumumkan lokasi ibu kota negara yang baru.
Dengan mempertimbangkan sejumlah poin lewat proses kajian yang matang,
Provinsi Kalimantan Timur, tepatnya di Kabupaten Kutai Kartanegara dan sebagian Kabupaten Penajam Paser Utara,
Dipilih sebagai lokasi ibu kota negara yang baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kota sudah mulai terasa pada proses yang masih cukup lama. Diprediksi persiapan aturan perundangan saja.
terima kasih malam hari ini dan juga ada mas ahmad baidowi wasek jen p tiga
Memberikan catatan. Kita bahas malam ini bersama ada Abdul Hakam Naja, politikus dari PAN. Pak Naja, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga
Mas Ahmad Baidowi, Wasekjen P3. Mas Awi, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Saya ke Pak Naja dulu.
Pak Naja, kalau misalnya melihat sekarang kan animonya luar biasa.
Tapi teman Anda tadi sudah memberikan catatan.
Sama parlemen sudah memberikan catatan bahwa boleh cepat-cepat.
Tapi jangan tabrak aturan.
Itu yang Anda lihat sekarang sepertinya suara dari parlemen sama nih.
Bahwa aturannya harus jelas dulu, undang-undangnya harus jelas dulu.
Ya, isu tentang pemindahan ibu kota ini kan sebenarnya sudah dari dulu ya.
Artinya kalaupun ditarik ke belakang sekali dari zaman Bung Karno.
Terus bahkan periode DPR 2009-2014 pun bahkan kami sempat mau membentuk panja.
Terus kemudian yang sekarang terakhir sudah lebih hangat lagi.
Dan terakhir kemudian digongi oleh Pak Jokowi hari Senin yang lalu.
Dan terakhir tadi pagi di Paripurna DPR.
Pembahasan kami pun di RAPBN 2020, kami baru saja ini selesai membahas RAPBN Mitra Kerja Komisi 2.
Memang muncul wacana.
Karena tidak ada satu dokumen resmi yang menyatakan bahwa ibu kota akan pindah.
Jadi yang ada adalah bagaimana nih Menpan, tolong rencananya seperti itu. hitam di atas putihnya
Iya, kami akan membuat simulasi, akan membuat.
Seperti itu yang muncul ya.
Nah, makanya saya kira.
Sekalipun katanya Pak Jokowi sudah menyurati ketua DPR itu.
Itu adalah kalau di ruang tamu itu ketok pintu. Masih tingkat apa itu?
Nah, dalam konteks yang lebih jelas hubungan antara eksekutif dan legislatif.
Itu kita akan baru bicara ketika presiden menyampaikan naskah akademik.
Dan draft rancangan undang-undang ibu kota negara.

Barulah on itu.
Barulah kita akan bicara.
Kalau belum, itu ya baru omong-omong aja.
Nah, jadi ini saya kira yang memang harus segera diperjelas.
Karena kalau tidak, ini saya kira proses yang akan hadir itu akan menjadi seolah olah.
Kok buru-buru amat sih?
Ada apa sih?
Apakah urgensi yang ada hari ini itu membutuhkan pindah ibu kota?
Pertanyakan gitu.
Karena memang saya kira banyak agenda besar yang kita hadapi yang urgen sekali.
Yang pertama tentu saja yang kita tahu skala yang lebih luas adalah masalah Papua.
Terus kalau kita bicara di tingkat ekonomi, misalnya sekarang nih prospek ekonomi tahun ini.
Tahun-tahun depan ya karena adanya perang dagang dan sebagainya.
Kemudian masalah sumber daya manusia yang krusial juga ini.
ada tenaga kerja kita yang krusial
Kerja kita yang kualitasnya rendah.
Kemudian ada kualitas bayi yang stunting.
Ini adalah masalah masalah yang urgen, yang mendesak untuk kita atasi.
Padahal biaya untuk pindah ibu kota kan cukup besar, 466 triliun.
Kenapa tidak kita fokuskan saja untuk mengatasi masalah yang urgen, yang mendesak, yang hari ini memang kita perlukan.
Nah, inilah yang saya kira penting sekali ya.
Tentang pengambilan mekanisme keputusan.
Kalau saya berpandangan, kenapa tidak saya kira ke depan presiden atau eksekutif pemerintah itu mengajak bicara dengan MPR.
Jadi kalau kemarin ada isu misalnya referendum dalam konteks menanyakan seluruh rakyat Indonesia, saya kira diwakili oleh MPR.
MPR kemudian melakukan sidang nanti periode depan 2019-2024, bagaimana nih tentang ibu kota?
Sehingga nanti lahirlah TAP MPR.
TAP MPR lah nanti turunan.
Adalah undang-undang.
Karena paling tidak ada 9 undang-undang yang harus di.
Yang harus Yang harus. Ubah.
Yang harus diubah.
Atau termasuk undang-undang baru itu?
Kan undang-undang sekarang kan Undang-Undang 29 tahun 2007 tentang DKI.
Itu harus berubah.
Kemudian undang tata ruang, dan itu ada 9 kurang lebih.
Makanya payungnya misalnya ya itu dulu.
Jadi makanya saya kira harus disusun lah ini secara lebih sistematis.
Seolah-olah ada sesuatu di belakang yang ngejar kita.
yang ngejar kita
Sehingga harus diputuskan sekarang, besok, dan seterusnya.
Nah, inilah yang saya pikir penting.
Untuk mengambil keputusan besar ini harus tenang.
Sehingga hasilnya juga lebih baik.
Oke, nanti kira-kira dari P3 Pak sama suaranya.
Tapi sebelumnya Mas Sawi.
Kita akan sudah ada koresponen CNN Indonesia Edo Ekariski.
Saat ini di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Selamat malam, Edo.
Bagaimana sepanjang satu hari misalnya Anda di sana?
Ini Anda berbincang-bincang.
Tentunya mereka sudah mengetahui.
Warga Balikpapan sudah mengetahui rencana kepindahan ibu kota.
Bagaimana sih respon mereka, Edo?
Tadi siang saya mendarat di Balikpapan.
Dan langsung menuju ke Kecamatan Samboja.
Yang disebut oleh Gubernur Kalimantan Timur.
Merupakan wilayah di Kutai Kertanegara.
Yang akan dijadikan salah satu wilayah yang akan dijadikan ibu kota baru di Indonesia.
Ada beberapa catatan yang perlu diperhatikan di sini, Putri.
Ini terkait dengan kontur sebelum masuk ke tanggapan dari masyarakat.
Beberapa catatan itu adalah pertama dengan kontur wilayah ataupun kontur tanah yang ada di sekitar kecamatan tersebut.
Merupakan wilayah yang terdiri dari perbukitan.
Meskipun tidak terlalu tinggi, namun kontur jalannya memang tidak semuanya rata.
Ada yang menurun dan juga menanjak karena memang itu perbukitan.
Lalu kedua aspek yang tidak kalah pentingnya.
Ketika akhirnya pemerintah memutuskan.
Ibu kota dipindahkan di sana.
Ini terkait dengan aksesibilitas Kecamatan Samboja dari Kota Balikpapan.
Yang merupakan tempat keluar masuknya kebanyakan orang yang beraktivitas di Kalimantan Timur.
Yaitu di Balikpapan.
Terletak kurang lebih jaraknya sekitar 30 hingga 38 km.
Dan dapat ditempuh dalam waktu 45 menit sampai dengan 1 jam.
Ini artinya Putri, kalau tadi saya melakukan proses perjalanan dari Kota Balikpapan.
Menuju Kecamatan Samboja tersebut.
Secara aksesibilitas ini masih.
Secara aksesibilitas ini cukup mumpuni.
Jika memang wilayah tersebut akan dijadikan ibu kota.
Nah, terkait dengan tanggapan masyarakat sekitar tadi.
Sehingga saya sempat berbincang dengan beberapa masyarakat.
Pertama, masyarakat rata-rata sudah mengetahui.
Bahwa wilayah tersebut atau Kecamatan Samboja ini.
Rencananya memang akan dijadikan ibu kota baru bagi Indonesia.
Namun mereka masih tidak mengetahui secara pasti koordinat pasti.
Di mana pemerintah akan meletakkan.
Pusat-pusat pemerintahan seperti kantor kementerian.
Hingga istana kepresidenan atau istana negara.
Yang harus dibangun di dalam pusat pemerintahan tersebut.
Rata-rata mereka menanggapi positif.
Dan berharap bahwa rencana yang akan dilakukan oleh pemerintah ini.
Bisa memberikan dampak positif.
Terutama khususnya terhadap perekonomian masyarakat.
Karena kalau tadi juga saya memantau Putri,
Rata-rata dalam proses perjalanan dari kota Balikpapan.
Untuk menuju ke Kecamatan Samboja itu yang.
Sebenarnya aksesnya tidak terlalu jauh.
Ketimpangan pembangunan antara Balikpapan dengan kecamatan tersebut.
Ini masih cukup jauh.
Di mana pemandangan yang bisa saya lihat di jalan lintas provinsi itu.
Adalah kebanyakan lahan-lahan perkebunan.
Yang memang masih dikelola oleh warga.
Maupun dikelola oleh pihak-pihak lain yang ada di situ.
Warga kebanyakan selain berkebun.
Di sepanjang jalan tersebut mereka melakukan aktivitas perdagangan.
Dengan membuka warung-warung kecil.
Dan menjual kebutuhan-kebutuhan.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat untuk kebutuhan sehari-hari begitu.
Namun rata-rata masyarakat di sana.
Tempat tinggal masyarakat di sana juga tidak merata.
Di satu titik kita bisa melihat.
Perkebunan yang sangat luas dan ada rumah warga.
Jadi memang kawasan di Kecamatan Samboja ini.
Masih didominasi oleh lahan hijau begitu.
Dibandingkan jika kita melihat apa.
Dibandingkan jika dengan rumah warga.
Namun proses pembangunan infrastruktur.
Untuk menunjang kawasan tersebut.
Jika memang jadi.
Dijadikan ibu kota baru Indonesia ini.
Sudah mulai dilakukan.
Salah satunya adalah pembangunan tol pertama di Kalimantan.
Yang membentang sepanjang 90 km lebih.
Dari Kota Balikpapan ke Samarinda.
Ini akses tol tersebut tepat melewati Kecamatan Samboja.
Jika kita bicara infrastruktur yang menunjang.
Sebelum mungkin pemerintah kemarin mengumumkan.
Pemindahan ibu kota ke wilayah tersebut.
Ternyata memang sudah ada proses pembangunan infrastruktur.
Berupa jalan tol.
Yang melewati kawasan tersebut, Putri.
Jadi aspek yang perlu kita lihat.
Terkait dengan aksesibilitas ini.
Kecamatan Samboja masih cukup mumpuni.
Bisa dikatakan seperti itu.
Jika memang dijadikan ibu kota baru.
Untuk Indonesia, Putri.
Baik, terima kasih Edo Ekariski.
Langsung dari Kalimantan Timur ya.
Baik, kita sekarang jeda dulu.
Tadi sebelumnya Pak Naja mengatakan.
Bahwa ada tahapan yang sebenarnya.
Bisa dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Sebelum mengumumkan lokasi ibu kota baru.
Bagaimana dengan P3?
Pandangannya nanti seperti apa?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas tahapan-tahapan.
Yang kemudian harus dilalui.
Dan wajib dilalui mau tidak mau.
Apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi kemarin.
Bahwa ibu kota akan dipindahkan.
Ke Kalimantan Timur. Mas Awi,
Prosesnya bagaimana sekarang?
Tadi sudah disampaikan ada 9.
Paling tidak ada 9 undang-undang.
Dan turunannya dan semuanya.
Itu 9 undang-undang itu.
Katakanlah kalau misalnya setahun.
Untuk persiapan peraturan perundang-undangan.
Itu soal waktu, timing itu relatif.
Proses politik yang menentukan.
Tetapi kecepatan pemerintah mengajukan.
Usul revisi undang-undang.
Itu juga menentukan.
Karena sembilan undang-undang itu.
Tidak mungkin dibahas satu keserentakan waktu.
Dalam satu tahun saya nggak tahu.
Kalau pengalaman DPR selama ini.
Satu tahun bisa nggak 9 undang-undang gitu.
Agak sulit sih sebenarnya.
Ini kan keputusan masih di ranah eksekutif.
Sudah diambil keputusan oleh DPR.
Oleh pemerintah.
Kami mengapresiasi itu.
Spekulan-spekulan tanah yang bercoba bermain-main.
Sudah putus bahwa.
Ibu kota yang baru ada di Kalimantan Timur.
Yang berikutnya adalah landasan hukumnya.
Landasan hukum yang prioritas.
Misalkan Bang Hakam Naja menyebut ada 9.
Kalau kami menginventarisir mungkin 6 sampai 9.
Yang prioritas dulu.
Yang menyebutkan undang-undang bahwa ibu kota pemerintah itu ada DKI Jakarta.
Berarti besok paling tidak menjadi undang-undang DKI Kalimantan Timur lah.
Namanya saya nggak tahu lah.
Padanannya seperti itu.
Yang kedua misalkan undang-undang tentang rencana tata ruang wilayah.
Itu juga harus diubah.
Rencana tata ruang wilayah Kalimantan Timur yang sekarang.
Dengan kebebanan tambahan ibu kota itu berbeda.
Kami tetap menunggu pemerintah.
Kalau tadi di paripurna memang dibacakan.
Ibaratnya itu pemerintah menyampaikan secara resmi bahwa kami sudah membuat keputusan.
Selama ini kan kita hanya mendengar dari media.
Sekarang DPR sudah menerima pemberitahuan secara resmi.
Tapi detailnya belum.
Detailnya itu yang kita tunggu.
Daftar inventarisasi masalahnya.
Juga surpresnya dari presiden harus terbit.
Siapa menteri yang ditunjuk untuk membahas?
Dalam mengambil keputusan.
Kaitannya dengan undang-undang jelas.
Harus melibatkan DPR.
Karena di situ pemindahan ibu kota pembangunannya nanti 500 sekian triliun.
Kalau nggak salah.
Karena itu uang negara yang harus dipertanggungjawabkan.
Pengelolaannya, dan sebagainya.
Itu bisa di perubahan itu mungkin.
Kalau kebijakan Pak Jokowi nggak ada APBN perubahan.
Dan apalagi planning dari pemerintah.
Itu nanti secara bertahap.
Bukan berarti diputuskan sekarang 2020 pindah, tidak.
Hari ini misalkan kita lihat pemerintah.
Baru membuka lelang LPSE.
Tentang uji kelayakan.
Karena uji kelayakan kan bisa lah pakai anggaran.
Misalkan di Bappenas ada posnya memang.
Secara eksplisit menyebut itu.
Tetapi kan biasanya ada anggaran global yang bisa digunakan.
Itu kan baru memulai.
Baru kemudian nanti setelah hasil uji kelayakan selesai.
Itu kan disampaikan ke pemerintah.
Diserahkan ke pemerintah.
Pemerintah juga harus menyampaikan kepada DPR.
Jangan sampai proses pemindahan ibu kota ini.
Ataupun tidak mendadak gitu kan.
Pengambilan keputusan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Itu melalui tahapan yang cukup panjang.
Kalau misalnya kemarin sudah diumumkan apa segala macam.
Kalau menurut Anda itu terburu buru nggak sih?
Karena memang prosesnya juga cukup panjang. Sudah lama.
Sebenarnya soal keberanian mengambil keputusan.
Kalau kita bisa baca sejarah.
mengakhiri polemik yang anda katakan tadi
Rencana pemindahan ibu kota bahkan digagas oleh Soekarno.
Bahkan kalau lebih jauh lagi di zaman Hindia Belanda.
Pemerataan pusat-pusat kegiatan pemerintahan itu sudah dilakukan.
Contoh, PT Kereta Api, jawatan kereta ditempatkan di Bandung.
PT Pos ditempatkan di Bandung.
Mau memeratakan bahwa beban Jakarta itu.
Ini sinyal sebenarnya.
Beban Jakarta itu tidak bisa ditumpuk di situ semua gitu.
Lagi-lagi ini tidak selesai hanya kita misalkan mengumumkan.
Tetapi harus ada tahapan tahapan yang benar benar selektif.
Perubahan oke, ke sebuah keniscayaan.
Perubahan ke yang lebih baik itu sebuah keniscayaan.
Tetapi prinsip kehatian itu mutlak harus dilakukan.
Kami meskipun di partai koalisi pemerintah.
Bukan berarti kami semua harus menyetujui apa yang diberikan, apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Ada nilai kritis yang tetap kami pertahankan apabila dalam prosesnya itu bertentangan dengan konstitusi.
Pak Naja, kalau misalnya nanti kemudian diajukan.
Itu kira kira kalau dari PAN kemudian apa yang poin-poin apa yang kemudian akan dipertanyakan atau saat ini sudah menjadi catatan?
Ya, paling tidak saya kira yang pertama adalah bahwa tadi pertanyaan pertama adalah tentang urgensi.
Urgensi, urgen nggak sih?
Kan gitu yang pertama.
Yang kedua, saya kira apakah ini menjadi solusi?
Jadi pemindahan ini menjadi solusi.
Kalau tadi kan ada empat alasan ya pemindahan, misalnya beban Jawa, beban Jakarta yang berat.
Kemudian Jawa sentris kan gitu.
Nah, ini apakah menjadi solusi?
Karena kan banyak negara lain bisa melakukan upaya-upaya untuk mendistribusikan pusat-pusat pertumbuhan itu tanpa harus pindah ibu kota.
Misalnya Cina itu pusat bisnisnya di Shanghai, Beijingnya tetap.
Tokyo juga sekarang sudah mulai didistribusikan untuk industrinya tidak lagi berpusat di Tokyo.
Gitu kan.
Jadi seperti itu saya kira bisa kita lihat contohnya.
Jadi artinya apakah itu menjadi solusi?
Yang ketiga adalah memang jangan sampai begini.
Kita ini pemindahan ibu kota itu sebenarnya kebutuhan atau keinginan?
Sesuatu yang kita butuhkan nggak bagi bangsa Indonesia ini? Ya.
Bangsa Indonesia ini butuhkan.
Nah ini karena kan kita harus menyusun seperti sehari-hari kan juga kita begitu.
Ada sesuatu yang kita inginkan, tapi ada yang kita butuhkan.
Yang membutuhkan itu betul-betul yang wajib kita lakukan.
Kalau menurut Anda ini butuh atau ingin?
Nah, kan begini ya, artinya setiap pemimpin tentulah ingin mempunyai legacy.
Bung Karno punya legacy, Pak Harto punya legacy, Pak Gus Dur, Bu Mega, Pak SBY.
Nah, coba semuanya kan harus ada koridor.
Ada konstitusi, ada aturan, ada time frame, semuanya ini ada aturannya.
Jadi tadi bicara kalau bagaimana mau pindah itu harus ada aturannya.
Misalnya harus ada undang-undangnya dulu.
Kemudian setelah itu kemudian barulah kita baru bicara anggaran.
Maka 2020 ini kalau kita belum bisa bicara anggaran tentang pemindahan ibu kota.
Jadi yang muncul sekarang itu adalah betul-betul memang dari koceknya, kasnya Bappenas.
Bappenas, yang Bappenas.
Kasnya Bappenas yang melakukan kajian wacana tadi kan.
Nah, tapi tender feasibility study ya untuk studi kelayakan itu baru akan dilakukan.
Baru ada tender kan.
Nah, makanya dari situ saya kira memang kita harus benar-benar lah secara jernih, secara tenang ya.
Agar keputusan itu betul betul tidak keliru.
Saya ingin memberikan contoh.
Kebetulan Komisi 2 ini kan tempat daerah-daerah juga dimekarkan.
Yaitu peristiwa pemekaran Maluku Utara.
Maluku Utara itu dimekarkan dari Maluku Ambon, Maluku.
Waktu itu tarik menarik tentang ibu kota provinsi.
Ibu kota provinsi kan yang sudah settle kan Ternate.
Artinya memang kota yang sudah mapan.
Tapi kemudian ada upaya mendesak agar jangan di Ternate.
Karena tadi pulaunya kecil, sudah padat.
Dan kemudian tidak bisa bergerak ini.
tidak bisa dikembangkan lagi
Nggak bisa dikembangkan karena pulau.
Pulau tunggal gitu.
Maka ada usulan ke Sofifi.
Sofifi itu diusulkan agar dijadikan ibu kota provinsi karena di induk Halmahera.
Jadi mau dikembangkan itu bisa ratusan kali dari Ternate.
Itu akhirnya disetujui tahun 2010.
Jadi 99 itu Undang-Undang Maluku Utara, pemekaran.
Itu penentuan Sofifi sebagai ibu kota provinsi.
Kami kemarin ke Maluku Utara.
Diterima oleh Pak Gubernur di bandara.
Kemudian kami rapat di kantor wali kota.
Karena kantor gubernurnya ada di Sofifi.
Tapi tidak berfungsi.
Karena harus kira-kira pakai kapal cepat.
Itu ya 45 menit lah dari Ternate ke Sofifi.
Jadi di sana sudah ada kantor gubernuran, ada Polda, ada kantor BPN.
Semuanya kantor-kantor yang pusat itu ada.
Tapi kemudian tidak berfungsi.
Orang masih berada di Ternate.
Ini sudah 9 tahun, mau 10 tahun.
Nah, maksud saya itu sudah dirancang.
Sekarang kejadiannya sudah 20 tahun ya.
Maksud saya jangan sampailah kita membuat keputusan yang semacam itu.
Jadi kita harus betul-betul.
Karena ini menyangkut kepentingan hajat orang banyak.
Ini duit juga bukan barang yang sedikit.
Kita buka dalam kondisi yang berlebihan.
Kecuali kita lagi, waduh, oil booming.
Kita lagi kayak dulu ya, tahun 70.
Nah, ini sekarang kita lagi kesulitan.
Jadi makanya betul-betul lah kita bikinlah prioritas yang benar, urgensinya.
Apakah ini solusi, apakah ini keinginan atau kebutuhan.
Nah, ini saya kira akan menjadi keputusan kita yang terbaik untuk bangsa kita.
Bagaimana dengan anggaran ini?
Anggaran juga kemudian dipermasalahkan karena.
Ada rencana untuk melibatkan swasta dan kemudian BUMN.
Ya, kita kan lihat skema dulu gitu kan.
Sekali lagi kita belum bisa berbicara banyak.
Tapi hanya bisa menganalisis ataupun mengkritisi dari luar.
Karena kita belum tahu.
Tadi disampaikan oleh Pak Hakam Naja menceritakan tentang Sofifi.
Di situ tidak ada bandara gitu kan.
Beda kalau seperti di Batam, ibu kota Tanjung Pinang.
Awalnya Tanjung Pinang sama seperti Sofifi.
Tapi sekarang ada bandaranya diperluas.
Ada penerbangan dari Jakarta langsung.
Sehingga lebih mudah.
Dan kita bicara dengan pemekaran di daerah itu beda-beda kasus gitu kan.
Ada yang sukses, ada yang setengah sukses, ada yang gagal gitu kan.
Ini warning, jangan sampai seperti yang ada di Sofifi.
Kalau misalkan bisa seperti daerah-daerah yang tidak ada masalah.
Sekarang mengenai anggaran.
Kan sisanya menggunakan skema swasta.
Ada tukar guling gitu.
Apakah mudah mengingat Jakarta tidak lagi menjadi ibu kota pemerintahan?
Sementara tipikal masyarakat Indonesia itu di mana ada gula, di situ ada semut.
Jangan sampai nanti Jakarta ditinggalkan.
Jakartanya semakin tidak terurus gitu kan.
Sementara di sana juga belum terurus secara maksimal.
Anda sudah melihat ada ketakutan itukah?
Begini, kalau tidak ada antisipasi dari awal, bisa saja kesalahan kesalahan di pengelolaan Jakarta terulang di tempat yang baru.
Apa? Kemacetan, banjir, kepadatan, polusi.
Itu kan harus diantisipasi.
Jadi Jakarta kedua.
Jangan sampai jadi Jakarta kedua.
Sementara di Jakarta, kalau tidak terurus, mau dia kan kota sebesar begini.
Kita lihat misalkan Bandara Soekarno-Hatta dibangun besar-besaran begitu.
Kalau tidak menjadi ibu kota, apakah perlu bandara sebesar itu?
Itu kan satu sisi.
Yang berikutnya terkait skema yang melibatkan pihak swasta.
Ada wacana kantor pemerintahan nanti apakah skema tukar guling atau apa, paling tidak melibatkan swasta digunakan.
Sekarang begini, kayak salah satu kantor pemerintahan, taruhlah kementerian, salah satu kementerian.
Kalau jadi pusat bisnis itu kan kalau jadi kantor swasta.
Kantor perusahaan swasta.
Atau jadi apartemen, atau jadi hotel.
Kantor pemerintahan kita itu kalau dijadikan hotel kayak apa?
Kan tidak mungkin langsung disulap jadi hotel.
Masih membutuhkan investasi.
Bahkan harus dibongkar lagi misalnya.
Mau dijadikan apartemen ataupun jadikan hotel.
Pengusaha akan memikirkan berpikir dua kali.
Untuk mengikuti skema itu.
Jadi pemerintah dalam hal ini memang harus hati-hati betul.
Harus dihitung betul.
Mending lebih baik kita jangan sampai seolah olah menghemat hemat anggaran.
Seolah-olah menghemat anggaran.
Tapi ternyata kebutuhannya nanti bisa sampai 50 gitu kan.
Mending cut antisipasi yang terpahit aja dulu di awal gitu.
Karena tidak mudah ini.
Itu kan terbaik.
Tapi apa pun upaya skema dari pemerintah. Kalau Gerindra Minta.
Itu ngitung paling pahitnya.
Karena sudah melihat, nggak usah jauh-jauh.
Sekarang saja gitu kan.
Harus kantornya tutup misalkan.
Kok nanti masih ada skema dengan gampangnya gedung pemerintahan ini bisa tukar guling.
Skema swasta itu kan tidak mudah seperti itu.
Maka kita itu baru kami melihat dari luarnya saja. Dari luarnya saja.
Karena kita belum melihat skema yang sebenarnya dari pemerintah itu seperti apa.
Kita kan belum lihat.
Misalkan skema kerjasamanya seperti apa kan harus dicek betul gitu.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita kembali.
Memikirkan atau membahas soal tahapan-tahapan yang harus dilalui di parlemen.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Awi, kalau misalnya sekarang dilihat.
Dalam waktu dekat misalnya pemerintah kemudian sudah mengajukan draft.
Kemudian jelas semua detailnya.
Kalau dari P3 kemudian akan menjamin prosesnya akan mulus.
Kalau misalnya dari P3 sendiri?
Reasoning dari pemerintah.
Tentu yang kita bahas konten dari RUU tersebut gitu kan.
Apakah mengalami banyak perubahan?
Kalau banyak mengalami perubahan tentu berimplikasi pada waktu yang lebih panjang.
kalau revisi ru
Revisinya terbatas hanya pada pasal-pasal tertentu.
Banyak juga kita misalkan membuat revisi undang undang secara terbatas dan cepat.
Sementara kalau nggak dibatasi.
Revisi undang-undang itu bisa melebar panjang dan membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Berdasarkan pengalaman pembahasan revisi undang-undang atau penyusunan undang-undang itu banyak yang lama.
Tapi tidak sedikit juga yang cepat.
Contoh yang cepat Undang-Undang MD 3, Undang-Undang.
Jadi ini tergantung pemerintah sendiri.
Tergantung dari pemerintah.
Maunya revisi terbatas atau revisi keseluruhan gitu.
Dan baru dari situ kita lihat.
Dim dari pemerintahnya seperti apa.
Kita bahas bersama gitu kan.
Kalau kami dari partai koalisi tentu mencari titik kesamaan dengan pemerintah gitu kan.
Namun demikian bukan berarti kami kehilangan nalar kritis.
Jadi yang harus juga prinsip kehati-hatian.
Harus kami kedepankan supaya tidak menjadi persoalan di kemudian hari.
Pan aja, kalau PAN bagaimana?
Kalau melihat dari proses legislasi pembuatan undang-undang ini memang tidak lagi perubahan minor.
Tapi memang pembuatan undang-undang.
Karena memang kan kita akan bicara sebuah wilayah baru.
Karena di situ harus ditentukan titik koordinatnya, batas-batas wilayahnya yang berbeda dengan Jakarta. Kan.
Jadi ini memang konsepnya, apakah nanti konsepnya murni sebagai daerah khusus atau kota administratif.
Kan begitu. Apakah nanti sifatnya kayak megapolitan dan sebagainya.
Karena menurut saya yang kurang dari kita itu kan ide atau gagasannya.
Bahwa kemudian diturunkan nanti di dalam bentuk konsep.
Kemudian diimplementasikan di dalam rumusan teknis dan dilaksanakan.
Tapi ini kan kita harus clear dulu.
Jangan sampai kemudian terjebak masuk wilayah yang seolah teknis selesai di undang undang.
Tapi nggak bisa dijalankan.
Ini yang saya kira kami ya dari PAN memang sangat ingin bahwa proses ini betul-betul ya.
Kami tidak menolak tentang pemindahan.
Cuma proses Tidak.
tidak menolak pemindahan gitu kan
Tapi kan butuh proses yang benar gitu.
Sesuai dengan aturan, sesuai dengan akal sehat ya.
Dengan proses yang betul-betul kita lalui dengan benar.
Karena bisa jadi Pak Jokowi mengatakan mungkin prosesnya bisa 50, 100 tahun.
Nah, artinya apa?
Artinya memang inilah yang harus kita perlukan.
Tadi misalnya kita betul-betul apakah kita sekarang ini memang memerlukan itu, membutuhkan.
Nah, maka kami ingin bahwa duduk dengan tenang.
Kemudian pemerintah membuat rumusan ya yang bisa kita ambil, yang bisa kita pegang ya adalah rumusan RUU.
Rancangan undang-undang tentang daerah khusus ibu kota.
Kaltim versi pemerintah.
Kemudian oleh fraksi-fraksi di DPR akan dibuat daftar inventaris masalahnya, dimnya.
Kita bahaslah itu.
Nah, itu jadi undang-undang induknya dulu.
Nah, inilah begitu clear, nah baru nanti turunannya.
Turunannya ada berapa undang-undang tadi Anda katakan?
Termasuk kan kemudian kita harus menyesuaikan ke APBN.
Kan bagaimana keturunan ke anggaran.
Nah, di sinilah memang sangat penting ya.
Jadi konsep gagasan besarnya itu harus muncul dulu.
Ini menurut saya kita bisa kehilangan peta besar ini.
Kita sudah langsung masuk kepada titik di situ gitu.
Tapi konsep gerakan seperti apa yang akan kita buat dengan pemindahan ibu kota ini?
Secara optimis kalkulasinya misalnya.
Kan bapak-bapak yang sudah sering bersidang di DPR.
Itu kalau membereskan sekian banyak itu bisa berapa sih?
Kembali ke pertanyaan awal saya.
Berapa lama itu?
Ya, paling cepat 1 tahun.
Paling cepat satu tahun.
Apalagi pemerintah dalam penjelasannya.
Bilang ini paling cepat pembangunan fisik bisa dimulai 2025.
Artinya bukan 2020.
Kalau sekarang belum. 2020.

Karena apa? Di APBN juga nggak muncul.
Dan pemerintah juga menyatakan ya tidak akan apa.
Di 2020 tidak ada pembangunan.
Tapi yang terpenting adalah kebijakan atau keputusan politik yang dibikin oleh Presiden Jokowi saat ini.
Itu berkesinambungan ke depan.
Tidak menjadi case hanya presiden periodik gitu.
Jangan sampai ganti presiden, ganti lagi ibu kota.
Itu kan yang nggak boleh gitu.
Ini sudah menjadi sebuah keputusan.
Nanti misalkan dibahas bersama DPR, berarti continue.
Mau 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun.
Tergantung dari goodwill pemerintah.
Mau 100 tahun pun bisa juga gitu kan.
Tergantung dari pemerintah.
Undang-undang induknya itu dalam satu tahun 2020 itu bisa selesai.
Undang undang induk yang satu itu berarti?
Satu tentang yang menyebut ibu kota DKI.
Yang kedua tentang rencana tata ruang wilayah.
Kalau turunan yang lain kan bisa menyesuaikan.
Toh pindahnya itu masih paling cepat 2024.
Misalkan kayak undang-undang pertahanan negara.
Undang-undang penanggulangan bencana.
Itu kan undangan undangan turunannya lah.
Masih waktunya agak lama.
Tapi kalau yang Undang-Undang DKI.

Itu yang harus dilakukan pertama kali.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir malam hari ini.
Kita lihat secepat apa pemerintah kemudian.
Pokoknya sebelum barangnya sampai di meja.
Jadi sebenarnya momentum kalau ada usulan misalnya.
Menghidupkan kembali GBHN.
Pikiran kami sebenarnya ini bisa dimasukkan ke BHN.
Jadilah ini kan jadi produk MPR dulu.
Barulah turunannya dalam bentuk undang-undang. Itu.
Supaya nyambung, terjaga kata Mas Awi.
Kalau tidak, bisa jadi nanti mau.
Yang jelas Pak Jokowi kan nggak mungkin jadi presiden lagi.
Iya, bisa berganti. Ya kan, bisa ganti.
Jangan sampai nanti kemudian periode depan.
Tidak ada investasi yang sudah besar kita lakukan.
Karena tidak ada perencanaan yang matang.
Yang betul-betul disepakati oleh seluruh anak bangsa.
Oke, oke. Berarti kembali lagi soal amandemen itu ya kan.
Kembali ke situ lagi, oke.
Tapi tidak kita bahas malam hari ini.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini.
Kami kembali dengan informasi.
Lainnya tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.